Menyelam adalah olahraga yang menyenangkan sekaligus penuh resiko.
Agar dapat menikmati keindahan bawah air dengan aman,
Seorang diver harus memahami berbagai prosedur dan teknik menyelam yang baik.
Berikut adalah tips dan prosedur menyelam yang baik.
Selamat pagi, saya Serka Nurholis.
Dari Dinas Penyelaman Bawah Permukaan Air.
Dinas Pemberdayaan Potensi Maritim, Markas Besar TNI Angkatan Laut.
Sedikit saya akan menjelaskan prosedur menyelam yang aman.
Yang harus disiapkan adalah yang pertama ada tabung selam.
Ada BCD, ada masker, ada atau face mask.
Ada snorkel, ada regulator, ada weight belt.
Dan juga menggunakan wetsuit.
Salah satu prosedur merangkai itu tabung ditempatkan di sebelah kanan.
Yang kedua, BCD dirangkaikan dengan baik dan benar ke tank mes atau ke tangki itu sendiri.
Selanjutnya dirangkai regulator.
Di dalam regulator itu ada beberapa instrumen.
Di antaranya regulator itu mengatur udara dari tekanan.
Tinggi di dalam tabung.
Untuk dia bisa mensuplai dan digunakan bernafas dengan mulut oleh si penyelam.
Ketika menyelam sudah sampai di dasar,
Yang pasti seorang penyelam dia harus mahir menggunakan fin ketika bergerak.
Dan selalu dia selalu di dalam pantauan badinya atau body fair-nya.
Jadi menyelam itu memang harus selalu berpasangan.
Karena itu juga salah satu bagian dari prosedur safety atau keamanan dalam menyelam.
Karena tidak menutup kemungkinan.
Di dalam kita menyelam.
Di dalam kita menyelam, mungkin terjadi kedaruratan.
Sehingga sepasang penyelam itu saling kontrol, saling bertanggung jawab satu sama lain.